Kepada jajaran pimpinan nasional kami untuk mendampingi Presiden kami.
Selanjutnya penyerahan cenderamata.
Wakil diserahkan langsung oleh Presiden Patami Bapak.
Selanjutnya foto beserta pimpinan nasional.
Keluarga alumni Satuan Aksi Mahasiswa Muslim.
Dan untuk pemerintah. Mohon tepuk tangan yang meriah untuk pimpinan nasional Tatami.
Juga untuk Wakil Ketua DPR RI, Bapak Fadli Zon.
Terima kasih sudah hadir Berkenan membuka Hadir. acara.
Sebagaimana yang tadi sudah disampaikan bahwa tema besar yang diusung dalam
Ini yang.
Yang kumpul.
Ini rata-rata adalah mantan ketua BEM ya, atau mantan ketua himpunan mahasiswa.
Aktivis-aktivis pergerakan jalanan.
Jadi kemarin itu waktu anak-anak UI mengeluarkan kartu itu seperti komando juga buat kita.
Untuk mengingatkan pemerintah dengan metode mahasiswa gitu loh, ya, kaum pergerakan mahasiswa. Nah.
Yang lain kan kuning, kalau saya kebetulan yang ada itu merah, jadi saya keluarin merah.
Hah? Ya.
ya itu mengeluarkan
Hah? Filosofi dari merah itu kenapa, Bang? Ya.
Saya juga belum tanya yang di UI itu filosofinya apa gitu, tapi kan ya itulah ya, kartunya yang ada yang merah.
Intinya gini, Indonesia ini harus secara terus-menerus mengevaluasi perjalanan dirinya secara radikal.
Secara mendalam. Kita ini on the right track atau tidak. Saya kira itu diskusi yang biasa, nggak usah tegang ya.
Saya kira pemerintah Pak Jokowi harus merespon.
Secara baik ya kartu kuning mahasiswa itu.
Dan bicara secara baik.
Beliau harus menjelaskan itu karena mahasiswa ini ya kalau perasaannya sudah sama, nanti sulit diajak ngomong.
Mumpung sekarang ini masih ada jurubicaranya, ya sebaiknya diajak ngomong oleh pemerintah.
Kalau di DUI kan untuk presiden. Nah, kalau Bang Fahri kartu merah untuk siapa, Bang?
Pokoknya dikeluarin aja dulu kartunya. Tentang arah baru gitulah kira-kira.
Maksudnya Pak, Ketua BEM UI-nya kan akan.
Diberi sanksi Bang oleh perguruan ini, dari sikap Ilumi sendiri bagaimana Bang?
Saya kira janganlah ya.
Rektorat jangan feodal begitu ya, dia harus tahu.

Terkait kartu kuning dan kartu merah. Nah, ini sebagai Iluni, ini Iluni juga.
Kebetulan berdua.
Tadi Pak Fahri ngeluarin kartu merah. Kalau saya dikasih kartu merah, tadi juga saya keluarin kartu merah.
Kalau saya kartu merah itu artinya cukup satu periode.
Enough is enough gitu ya. Karena memang kalau kita melihat ya tentu banyak sekali kekurangan-kekurangan dan kehidupan rakyat makin susah dan makin sulit ya.
Dan banyak janji-janji yang tidak terpenuhi, itu aja saya kira.
Ini kan terkait dengan arah baru Indonesia. Ada sejumlah lembaga survei yang
Terjadi rematch 2019 antara Pak Jokowi dengan Pak Prabowo. Tanggapannya seperti apa?
Ya, kalau saya tentu melihat ini adalah peluang bagi masyarakat, bagi rakyat untuk memilih pemimpin.
Jangan salah lagi memilih pemimpin.
Karena kesalahan memilih pemimpin itu akibatnya itu fatal.
Ya kita rasakanlah dalam hampir 4 tahun ini kan.
Jadi kita lihatlah prosesnya kan masih ada sampai bulan Agustus.
Dan mudah-mudahan.
Nanti kalau saya ya tentu sebagai pimpinan di Gerindra, kami mendukung Pak Prabowo untuk maju dan kemudian menjadi ya, pemimpin di negeri ini dan mengubah haluan ke arah yang baru.
Nanti kita lihat yang lainnya, itu silakan melalui proses politik yang masih panjang.
Bagaimana dengan capres alternatif lainnya, Mas?
Karena sekarang ini kan MK itu tidak memberikan ruang.
Sehingga kita dibatasi oleh jumlah presidensial threshold, itu pun presidensial threshold yang lalu.
dan ini saya kira jauh lebih demokratis dan jauh lebih banyak memberikan satu pilihan kepada rakyat
Jauh lebih.

jadi agak memiliki arti yang lebih luar biasa
Kepada rakyat. Terus satu lagi Pak, terkait dengan Permenstek Dikti yang dianggap tidak nasional akan Ya, saya kira sudah bukan zamannya lagi.
Sekarang ini ada upaya-upaya untuk mengekang kebebasan mahasiswa untuk berorganisasi, berkiprah.
Dan saya kira lebih banyak organisasi dan kiprahnya di dunia aktivis itu yang menjadikan mahasiswa itu menjadi matang ya.
Kalau kita lihatlah.
Saudara Fahri Hamzah ini juga mantan aktivis.
Saya juga mantan aktivis.
Kami dibesarkan oleh aktivisme di zaman mahasiswa sebetulnya.
Sehingga kita bisa lebih tajam untuk melihat, lebih juga objektif untuk melihat ya apa yang sedang menjadi perkembangan.
Jadi jangan dikekang mahasiswa itu hanya menjadi sekrup ya di dalam sistem pendidikan kita.
Kemudian hanya untuk kemudian disalurkan kepada sistem ketenagakerjaan kita gitu.
Tetapi itu tidak cukup.
Itu tidak membuat dia menjadi seorang pemimpin.
Pak Dwi, terkait adanya kebakaran di Gedung Nusantara 3 lantai 4. Kapan? Hari ini. Pagi ini. Pagi ini, Pak.
pak fahri ini rksap
Kita belum dengar tuh.
Kita belum dengar, belum ada kabar.
Baru tadi pagi.
Jam 8.
Dekat ruang Pak Fahri dong.
Ya, itu tandanya gedung DPR sudah rusak.

Jadi dulu pernah diajukan PP-nya, ya.
Sudah hampir disahkan oleh Presiden SBY.
Tapi pasal cantolannya di Undang-Undang ITE, pasal 31D Undang-Undang ITE dibatalkan oleh MK.
Dan MK mengatakan tidak boleh mengatur penyadapan pakai PP.
Seharusnya pemerintah langsung menjadikan PP itu sebagai perpu.
Diajukan ke DPR bisa supaya cepat ada undang-undang penyadapan.
Karena itu darurat dan merupakan amanat dari Mahkamah Konstitusi.
Nah, jangankan mengajukan itu.
Sampai sekarang itu tertunda dan tertunggak.
Sehingga kemudian KPK sendiri membuat penyadapan pakai SOP.
Itu nggak boleh itu.
Itu bertentangan dengan keputusan Mahkamah Konstitusi.
Nah, karena itu saya kira lebih cepat lebih baik ya.
Bahkan kalau bisa, kalau menurut saya ya.
Untuk penyadapan kalau bisa diperpu aja oleh Pak Jokowi.
Saya akan setuju.
Gitu ya. Oke, makasih. Ya. Gubernur NTB apakah masuk dalam radar arah baru Indonesia atau bagaimana, Pak? Ini
Kalau itu nanti terserah diskusi dari teman-teman.
Pikiran kita tentang arah baru ini adalah.
Satu generasi, dan kami ini adalah generasi reformasi.
Yang kita akan melaksanakan nanti ulang tahun reformasi juga.
Generasi baru ini perlu berpikir lebih radikal.
Jangan ikut-ikutan, ya kan?
Jangan suka puja-puji.
Ya jangan lupa ya.
Indonesia ini berkali-kali rezimnya itu tumbang oleh puja-puji yang berlebihan.
Nah, kita nggak ada lagi lah puja-puji ini.
Kita harus kritis dan mencoba mengkaji secara lebih dalam.
Makanya nanti partai-partai juga kita undang untuk mengkaji itu.

Bang, di Jakarta Utara kemarin, Bang. KPK kan itu kan KPK justru malah pembelinya belum diumumin.
Tapi kan saya selalu mengatakan KPK kan sandiwara terus.
Ya, saya udah nggak percaya KPK ini.
Main-main aja dia.
Apalagi? Elektabilitas apa namanya capres dari.
Ya belum, belum ada.
saya nggak tahu ya
Nggak tahu ya. Bang, di Jakarta Utara kemarin ada kejadian busung lapar 190 lebih. Ya kita tunggu laporannya aja.
Ya. Kita menunggu laporannya dari apa.

Cukup.
cukup ya teman temannya